Dengan mengenakan alat pelindung diri kostum hazmat, petugas KPPS Kembang Arum Semarang menggelar
Coblosan di rumah dinas Wali Kota Semarang yang menjadi tempat isolasi pasien penderita.
COVID-19. Sedikitnya 40 pasien COVID-19 mencoblos Pilwakot Semarang dengan penerapan protokol.
Kesehatan yang ketat. Selain di rumah dinas wali kota, coblosan untuk pasien COVID-19 juga dilakukan.
Di kantor Badan Diklat Kota Semarang yang juga dijadikan tempat isolasi. Di kantor Diklat,
Terdapat sedikitnya 120 pasien COVID yang menggunakan hak suaranya. Selain warga yang
Datang ke TPS, pasien COVID-19 dipastikan bisa memberikan suaranya pada pilkada di Kota Makassar.
Sulawesi Selatan. Untuk itu, anggota KPPS mendatangi tempat isolasi pasien COVID-19 di Makassar pada
Rabu ini. Sebuah hotel di Makassar.
Menampung sekitar 160 pasien COVID-19 untuk dirawat. Dari jumlah itu, hanya sekitar 30 orang.
Yang terkonfirmasi memiliki formulir pemilihan wali kota. Namun tidak semua anggota KPPS atau
Saksi mengenakan alat pelindung diri lengkap. Sebagian mengenakan pakaian hazmat, sedangkan
Sebagian lain hanya menggunakan masker, face shield, dan sarung tangan. Sementara itu, sebanyak 30
Pasien COVID-19 yang dirawat di ruang isolasi.
RSUD SMC Tasikmalaya memilih tidak menyalurkan hak suaranya dalam Pilkada serentak 2020. Mereka
Tidak mencoblos demi menghindari penularan COVID-19 terhadap petugas medis dan KPPS. Padahal, manajemen
RSUD SMC memfasilitasi pasien COVID-19 untuk mencoblos. Pasien COVID-19 ini menempati dua ruang.
Isolasi di RSUD SMC. Seluruh pasien alami gejala COVID-19 seperti demam, batuk, hingga sesak nafas.
Tim Liputan CNN Indonesia.